Sorotan berikutnya, Saudara, Ketua DPP Partai Golkar Dave Laksono meminta sejumlah pihak untuk tak menanyakan status Presiden Joko Widodo dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka di Partai Golkar.
Hingga saat ini Golkar belum mengumumkan secara definitif tentang status Gibran dan Joko Widodo di partai berlambang pohon beringin tersebut.
Meski begitu, menurut Ketua DPP Partai Golkar Dave Laksono, Gibran dan Presiden Jokowi sudah menjadi bagian dari Partai Golkar.
Bagian keluarga besar Partai Golkar. Jadi tidak perlu dipertanyakan lagi, tidak perlu diragukan lagi. Nah, posisi Pak Jokowi saat ini adalah Presiden Republik Indonesia. Beliau adalah pengayom semua partai yang ada di Indonesia.
Sementara itu pengamat politik Universitas Al-Azhar Indonesia Ujang Komarudin menilai.
Gibran Rakabuming Raka harus mandiri dan independen tanpa Jokowi ketika menjabat sebagai wakil presiden dengan bergabung menjadi anggota partai politik.
Menurut Ujang, dengan menjadi anggota parpol, Gibran mempunyai kekuatan sendiri sehingga tidak menjadi ban serep di pemerintahan.
Posisi Ronin ya, tidak punya bos gitu ya, tidak punya partai gitu, maka ya posisi yang rawan bisa dimainkan oleh pihak lain atau partai politik yang lain.
Tetapi posisi dia sebagai cawapres terpilih itu ya sebenarnya menjadi sebuah kekuatan sendiri ketika dilantik nanti ya.
Menjadi sebuah kekuatan yang bisa katakanlah ya diperhitungkan oleh pihak lain.
Jadi saya melihatnya kalau tidak punya partai ya akan dianggap lemah.
Makanya Pak Ma'ruf Amin dari independen ya, dari perseorangan katakanlah, tidak punya partai, maka ya tidak punya kekuatan.
Setelah tak lagi bersama PDI Perjuangan, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka belum menemukan rumah baru partai politik.
Ditambah pula hubungan keluarga besar Jokowi dengan PDIP dinilai sudah berakhir sejak Gibran memutuskan maju.
Mendampingi Prabowo di Pilpres 2000.
Mampukah Gibran berselancar di pemerintahan tanpa memiliki rumah partai politik?
Lalu apa yang membuat Gibran tak kunjung memutuskan bergabung dengan satu parpol mana pun?
Kita akan bahas, saudara, bersama dengan Wakil Ketua Umum Partai Golkar, Erwin Aksa.
Lalu ada Sekjen Presidium Relawan Gibran Twedi Ginting dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi.
Selamat petang, Pak Erwin, Mas Burhan, Bang Twedi.
Pak Erwin, terakhir Pak Airlangga bilang Jokowi dan Gibran sudah masuk keluarga besar Golkar, tinggal tunggu formalitasnya.
Ini kenapa soal formalitas ini alot, lama? Ada apa sih Pak Erwin?
Saya kira yang pertama, kalau kita melihat kenapa Golkar dan Pak Jokowi dan Mas Gibran dekat, karena kita punya satu kesamaan dalam ideologi.
Yaitu ideologi karya. Pak Jokowi kan selalu berkarya, ingin membangun, ingin berbuat ya buat bangsa dan negara.
Kemarin di Halal Bila Halal Golkar Solo, Mas Gibran datang ya, dan saya kira cukup dekat.
Saya kira kalau kita berbicara urusan formalitas itu berarti urusan KTA, urusan kedudukan dan sebagainya.
Dan kalau saat ini saya kira karena kita belum munas, ya kita belum menentukan pengurus baru.
Jadi kita menunggu setelah Munas nanti seperti apa posisi Pak Jokowi dan Mas Gibran.
Jadi saya kira itu yang dimaksud dengan formalitas.
Tetapi kalau hubungan saya kira dekat karena sama sama kalau kita berbicara ekonomi yang dilibatkan selalu Pak Erlangga, Ketua Umum Golkar.
Oke, masih menunggu Munas karena tadi disinggung soal posisi kedudukan.
Sebelum bahas itu, saya ingin ke Bang Tuedi.
Kalau dari lawan bagaimana? Apakah juga cerita kenapa sampai sekarang Gibran ini belum juga mutusin gabung parpol mana?
Karena banyak yang tertarik nih, Bang Tuedi.
Saya kira posisi Mas Gibran yang sampai detik ini juga belum memutuskan untuk masuk kepada partai yang baru adalah putusan yang bijaksana.
Karena apa? Karena kita sama-sama tahu bahwa proses Pilpres 2024 baru saja selesai dengan segala proses dan dinamikanya.
Di mana dalam proses itu adalah yang salah satu yang berperan adalah sebagai instrumen demokrasi adalah partai politik.
Saya kira partai politik dan seluruh relawan telah mengantarkan Pak Prabowo dengan Mas Gibran menjadi presiden dan wakil presiden terpilih pada pilpres.
Setelah menjadi presiden dan wakil presiden.
Saya kira Pak Prabowo dan Mas Gibran adalah milik seluruh rakyat Indonesia.
Sehingga menurut saya sangat bijaksana sekali putusan Mas Gibran sampai detik ini belum tergesa-gesa untuk masuk partai politik baru.
Tapi kalau sampai sebelum dilantik itu harus sudah gabung parpol atau gimana dari relawan?

Kita sama sama tahu bahwa partai politik yang masuk bagian dari koalisi Indonesia Maju itu adalah gabungan partai politik dan banyak sekali begitu.
Saya kira kurang tepat juga kalau terlalu terburu buru juga kalau Mas Gibran masuk ke partai politik.
Karena kita sama sama tahu bahwa Mas Gibran bukan dari kader kader partai politik yang menjadi Partai Koalisi Indonesia Maju.
Saya kira situasi psikologis, psikologi partai masing masing partai juga saya kira harus dijaga.
Terkait dengan apakah timingnya.
Mas Gibran akan masuk salah satu partai baru sebelum atau setelah pelantikan, saya kira sama sama ideal.
Oke, Mas Burhan, kalau tadi bicara soal Golkar belum formal.
Apakah ini termasuk karena membahas bagaimana nanti posisi Jokowi dan juga Gibran?
Terus kalau misalkan Gibran belum masuk di partai politik, bagaimana daya tawarnya nanti ketika jelang pelantikan, penyusunan kabinet, seperti itu Mas Burhan?

Dengan apakah Pak Jokowi ataukah Mas Gibran terafiliasi ke partai politik atau tidak.
Karena yang menjadi penentu dalam konteks governability itu adalah presiden terpilih nanti Pak Prabowo ya.
Mas Gibran justru kekuatannya kalau bisa menjadi ini apa namanya bisa dimiliki oleh semua partai.
Dan itu pula yang menurut saya menjelaskan mengapa Mas Gibran sejauh ini itu belum memutuskan secara formal untuk masuk ke salah satu partai.
Meskipun sempat pada waktu ulang tahun Golkar ada kabar yang mengatakan beliau sudah hampir memakai jaket kuning.
Tetapi di sisi lain untuk kali ini memang menurut saya dia sedang mengambil keputusan untuk bisa menjadi milik semua partai.
Ketika dia tidak terafiliasi kepada salah satu partai.
Lain kalau misalnya Mas Gibran masuk ke salah satu partai, satu sisi itu punya kelebihan.
Dia mendapatkan dukungan konkret dari partai yang dia masuki.
Tapi di sisi lain juga memperkecil ruang geraknya.
Karena partai lain yang tidak dimasuki akan menjaga jarak dengannya.
Jadi ada plus minusnya sebenarnya masuk ke dalam satu partai.
Pak Erwin, betul apakah ketika nanti kalau misalkan Jokowi Gibran masuk Partai Golkar,
Ada riak-riak di antara parpol koalisi pendukung Prabowo Gibran?
Ataupun juga bahkan di internal Golkar sendiri?
Buat Golkar kita sedang melihat lagi ke depan ya.
Melihat pilkada dan juga pemilu 2029.
Kalau kita mendapatkan tambahan kekuatan dari tokoh ya seperti Pak Jokowi, Mas Gibran.
Ya pasti 2029 Golkar akan semakin mantap, semakin lebih baik ya.
Kita menargetkan menjadi pemenang pemilu di 2024.
Jadi perencanaannya sudah mulai kita lakukan dari sekarang.
Dan bagaimana kita nanti bisa merekrut ya.
Siapa tahu nanti Pak Jokowi bisa membawa gerbong yang bagus sebagai kandidat untuk pemilu yang akan datang.
Jadi Munas Golkar kan baru Desember ya.
Dan saya setuju apa yang dikatakan Mas Burhan.
Yang paling penting sekarang ini posisi wapres itu nanti harus kuat ya.
Seperti diketahui wapres itu sering kali kalau tidak aktif ya biasanya nggak terlihat apa yang dikerjakan oleh wapres.
Jadi saya harapkan nanti Mas Gibran proaktif ya seperti Wapres Pak JK dua kali.
Pak Erwin, tapi kalau bagi Golkar ini lebih baik.
Ada di partai politik atau dimiliki semua partai politik?
Ya saya nggak tahu keputusannya kan di Mas Gibran.
Buat Golkar kalau ada tokoh yang masuk akan semakin bagus.
Karena Golkar ini terbuka buat siapa saja.
Dan kita di Golkar kan memang terbuka TBK ya.
Dan kita tidak membatasi dan kita semuanya menyelesaikan masalah dengan musawarah.
Jadi tidak ada pemilik di partai ini.
Jadi saya kira kita menunggu ya apakah Mas Gibran, Pak Jokowi ingin bergabung dengan Golkar ya.
Apabila serius ya kita tentunya memberikan kesempatan yang baik buat Pak Jokowi dan keluarga.
Tetapi sekali lagi bahwa Pak Jokowi dan keluarga sangat nyaman karena Golkar ini sama dengan apa yang menjadi pemahaman Pak Jokowi dalam pembangunan ya, karya kekaryaan.
Oke, kalau dari relawan, Bang Tuedi,
Relawan ingin Gibran ini ada di parpol atau justru mendingan dimiliki oleh semua partai politik?
Kita sama sama tahu bahwa proses yang mengatakan Pak Prabowo dan Mas Gibran itu menjadi presiden dan wakil presiden adalah gabungan partai politik.
Dan di mana Mas Gibran itu merupakan representasi dari keterwakilan dari seluruh partai politik.
Partai politik ini harus dijaga hari ini ya.
Jangan sampai ada ketersinggungan satu sama lain.
Sehingga kami memandang bahwa sejauh ini dan dalam waktu yang dekat ini juga Mas Gibran saya kira tetap menempatkan posisi di semua partai politik.
Sehingga dapat berkomunikasi dengan leluasa, mengayomi semua partai politik, dan bisa juga menjadi jembatan komunikasi di antara semua partai politik yang ada di koalisi Indonesia Maju.
Sebut saja Golkar yang tertarik untuk bisa menarik Jokowi dan juga Gibran.
Lalu apa daya tawar atau yang ditawarkan Golkar agar Jokowi dan Gibran tertarik gabung?
Lepas dari PDIP, ke mana Gibran akan berlabuh?
Karena apakah kuat pengaruh Gibran ketika menjadi wakil presiden tanpa partai politik di belakang?
Masih bersama kita Pak Erwin Aksa, Bang Toedi Ginting, dan juga Burhanuddin Muhtadi.
Mas Burhan, kalau misalkan tadi meminjam kata dari Pak Ujang Komarudin soal Gibran harus mandiri agar tidak jadi ban serepnya Prabowo.
Apa yang harus dilakukan oleh Gibran agar tidak jadi ban serepnya Prabowo nih menurut Anda, Mas Burhan?
Secara konstitusional wapres itu tidak punya kewenangan yang tinggi ya kalau kita merujuk pada Undang Undang Dasar.
Tetapi saya paham maksud yang disampaikan oleh Pak Ujang.
Ada saran Mas Gibran punya semacam posisi tawar yang cukup lumayan kalau misalnya beliau punya partai politik.
Nah, pertanyaannya, partai politik yang ada menyediakan tanda kutip semacam kompensasi posisi seperti apa?
Kalau hanya sekedar sebagai pengurus atau anggota apalagi tanpa kewenangan yang tinggi.
Tentu juga tidak punya nilai besar buat Mas Gibran untuk masuk ke partai yang bersangkutan.
Kecuali misalnya dia masuk ke dalam suatu partai dengan kewenangan yang besar.
Dan ini juga berlaku buat Pak Jokowi.
Karena bagaimanapun Pak Jokowi presiden pertama di mana presiden setelah nanti menyelesaikan masa jabatannya.
Ini berbeda dengan Gus Dur ya, dengan PKB nya.
Dan Ibu Mega dengan PDI Perjuangannya.
Dan biasanya kalau misalnya tidak punya cantolan partai politik.
Itu memang secara posisi tawar agak merepotkan.
Nah, tetapi pertanyaannya partai politik yang mana yang mampu memberikan semacam tanda kutip barter ya.
Yang setimpal buat Pak Jokowi atau Mas Gibran untuk berkiprah setelah 2024 ya.
Nah, ini yang sampai sekarang belum jelas.
Dan karenanya sepertinya Mas Gibran masih wait and see.
Karena memang belum ada tawaran yang.
Mas Burhan, Jadi kalau untuk saat ini memang posisi tawar Gibran masih kuat karena masih ada Jokowi di belakangnya. jelas.
Tapi setelah pelantikan nanti itu bisa lain ceritanya.
Jadi poin saya di situ.
Jadi sekarang Pak Jokowi masih menjadi presiden.
Bagaimana Anda melihat soal ini? Kalau sekarang masih ada Jokowi di belakang Gibran.
Nah, setelah itu apa yang bisa menjadi semacam bargaining position buat Mas Gibran?
Apakah lebih tinggi dibanding Kiai Ma'ruf Amin sekarang atau tidak?
Yang berikutnya misalnya apakah punya cantolan partai politik atau tidak.
Nah, itu salah satu yang bisa menjadi semacam pertimbangan buat Mas Gibran.
Untuk memutuskan apakah akhirnya berlabuh ke partai atau tidak.
Kalau saat ini posisi tawar Gibran kuat karena masih ada sosok Jokowi.
Bagaimana Anda melihat soal ini, Bang Tuedi?
Yang pertama adalah Mas Gibran adalah figur anak muda yang punya kepemimpinan dan track record kinerja yang sangat baik.
Sehingga kami sangat berkeyakinan sebagai wakil presiden terpilih akan mampu melakukan kerja-kerja bagi bangsa ini.
Yang kedua, kita sama sama mengetahui bersama bahwa Pak Prabowo juga sudah berkomitmen dari awal.
Akan memberikan porsi kinerja yang besar kepada Mas Gibran.
Saya kira kolaborasi antara Pak Prabowo dan Mas Gibran akan menjadi kepimpinan duit tinggal yang baru buat Indonesia yang mampu membangun bangsa Indonesia lebih maju.
Sehingga dari demikian saya sangat pesimis bila ada isu yang akan memprediksi Mas Gibran menjadi ban serep dalam pemerintahan yang baru nanti.
Saya optimis bahwa Mas Gibran dan Pak Prabowo akan sama-sama menonjol kinerjanya di hadapan publik dan di pemerintahan.
Pak Erwin, bagaimana apa yang ditawarkan Golkar kepada keluarga Jokowi, kepada Jokowi dan juga Gibran?
Ya, saya kira kita menunggu saja keputusan kan ada di keluarga Pak Jokowi, Pak Jokowi sendiri ya.
Bagi Golkar kita.
Akan sangat apa?
Terbantu dan mendapatkan suatu tokoh besar seperti Pak Jokowi yang endorsementnya tinggi kepada sebuah partai atau tokoh ya, dan popularitasnya tinggi, approval ratingnya tinggi.
Jadi itu akan membuat Golkar juga memiliki nanti kekuatan yang baik ke depan di 5 tahun yang akan datang.
Soal posisi, misal posisi ketua umum itu yang jadi pertimbangan, Pak Erwin?
Ketua umum syaratnya tidak gampang ya, tidak mudah.
Butuh perubahan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga, dan itu membutuhkan energi yang besar ya.
Tidak mudah untuk dilakukan.
Tetapi banyak posisi-posisi ke depan ya, bisa dewan-dewan penasehat dan sebagainya.
Tapi sekali lagi ke mana Pak Jokowi akan berlabuh ya.
Apakah beliau ingin berkarir di politik 5 tahun ke depan, demikian juga Mas Gibran.
Karena ini juga kesempatan buat Mas Gibran 5 tahun ke depan kan juga tentunya memperlihatkan kinerjanya dan 5 tahun yang akan datang akan dinilai lagi oleh masyarakat.
Ya, saya kira pasti partai politik sebagai alat untuk mendapatkan tiket itu penting sekali.
Pak Jokowi juga belum pernah merespon ya bagaimana sikap politik beliau setelah PDP kemudian tidak menganggap lagi Pak Jokowi sebagai anggota PDIP.
Jadi kita menunggu aja.
Mas Burhan, untung ruginya bagaimana Gibran Rakabuming Raka sebagai anggota parpol atau tidak ketika nanti menjadi wakil presiden?
Sebenarnya tadi saya sudah indikasikan ya.
Keuntungannya kalau misalnya Mas Gibran tidak terafiliasi kepada partai politik, itu beliau lebih lincah dalam bergerak karena tidak terkoneksi atau terafiliasi dengan satu partai.
Dan akseptabilitasnya baik di tingkat elit maupun di tingkat publik bisa lebih tinggi karena dia tidak dikotak-kotakan bajunya ke salah satu partai saja.
Terutama di kalangan partai pendukung Pak Prabowo itu lebih luas kalau tidak diperkecil ya ruang geraknya terkoneksi menjadi salah satu aktivis partai tertentu.
Nah, tetapi kekurangannya kalau tidak punya partai adalah tidak ada satupun kekuatan politik formal yang akan memproteksi Mas Gibran secara politik secara total.

Beda kalau misalnya dia terafiliasi dengan satu partai tertentu.
Kalau misalnya ada persoalan terkait dengan kontestasi politik dengan elit tertentu atau dengan pihak lain.
Maka dia akan mendapatkan proteksi politik secara maksimal.
Nah, kalau misalnya menjadi pemain non partisan.
Maka satu satunya yang bisa menjadi penguat bergaining position Mas.
Popularitas di tingkat publik.
Nah, kalau misalnya popularitas publik tidak maksimal, saat yang sama juga tidak punya cantolan politik.
Nah, itu kekurangan kalau misalnya Mas Gibran tidak menjadi bagian dari keluarga besar partai politik tertentu.
Partai politik apa yang menurut Anda harus diambil oleh Gibran Rakabuming Raka dan kapan momen yang tepat Gibran untuk bisa bergabung dengan partai politik, Yang tentu saja Mas Gibran yang paling tahu. Mas Burhan?
Kalau misalnya Mas Gibran merasa trade off-nya itu lebih positif kalau bergabung dengan partai politik.
Nah, pertanyaan yang perlu dikejar berikutnya adalah apa yang ditawarkan oleh partai politik yang ingin menarik Mas Gibran.
Apakah posisi sebagai ketua umum, apakah posisi sebagai wakil ketua umum, apakah posisi sebagai ketua Bapilu.
Itu sangat menentukan buat Mas Gibran untuk mengambil tawaran tadi.
Sebab kalau misalnya tawarannya tidak cukup meyakinkan untuk Mas Gibran masuk, itu juga tidak terlalu banyak gunanya kalau Mas Gibran terlibat dalam satu partai politik.
Jadi misalnya nih ya, Bang Erwin menawarkan Mas Gibran masuk.
Kalau misalnya Munas Partai Golkar memberikan satu tawaran yang menggiurkan, yang memberi kewenangan besar buat Mas Gibran untuk ikut terlibat dalam protek.
Dalam proses pengambilan keputusan internal partai, mungkin Mas Gibran akan serius mempertimbangkan.
Kalau tawarannya bagus pasti diambil ya.
Kami tangkap, kami tangkap. Terima kasih Mas Burhan untuk pandangannya. Terima kasih juga Pak Erwin Aksa dan juga Bang Toedi Ginting.
Untuk waktunya di Kompas Petang sore hari ini.